Berantakan banget ya. Ya, namanya juga kamar bujangan. Bujangan.
Gimana ya, gue mau ngajak lu tidur di sini, tapi lu kan tahu kamarnya cuma satu. Masa lu tidur satu
Kamar sama gue. Gak apa-apa lah Bang, saya seadanya aja. Ya itu paling kalau mau lu.
Tidur di sini depan nih. Gak apa-apa lah, Bang. Paling ada Saya juga di lantai juga bisa, Bang.
Saya numpang sama abang. Jadi nggak enak. Bisa aja lu, Ron. Ya, siapa tahu ada kebijakan.
Bukan begitu maksud gue, Nis. Jadi gini ceritanya. Tadi kan abang ngojek nih. Terus.
Dapat penumpangnya Pok Yuni dari pasar.
Nah, di tengah perjalanan ban motor abang tuh kempes. Ya jadi abang nuntun berdua sama dia.
Bukannya, aduh, bukannya selingkuh, Nis. Deh, nggak usah kebanyakan alasan. Orang Nisa.
Tuh punya buktinya, Bang. Bisa punya foto abang mesra sama Poyuni. Foto? Siapa juga yang
Fotoin gua sih? Imron. Nurdin yang foto. Kenapa? Nih lo lihat. Lo mau bilang kalau foto ini juga bohong?
Ya, lo ngejelekin Nurdin depan empoknya, itu sama aja kayak lo ngejelekin gue.
Puas lo, puas. Tapi nggak begitu, Nya. Nggak gitu gimana? Emang elu yang selama ini bisa
Selalu aja bikin masalah di rumah gue. Lu udah jadi duri dalam daging di keluarga gue.
Bapaknya Nisa nih sakit jantung, terus meninggal. Itu gara-gara kagak setuju nikah sama lo.
Lihat sekarang hidupnya apa?
Itu semua nggak bener, Nya.
Gak bener apanya?
Nurdin aja kagak diterima kerja di kantor lo.
Gara-gara lo takut kesaing sama dia.
Lo sendiri sering banget nih ngejelekin gue di depan anak gue.
Udah puas belum lo?
Kalau memang Imron salah sama Nya, sama Nisa.
Ataupun sama Nurdin.
Tapi ada satu syarat.
Lu angkat kaki dari rumah gue.
Diam lo.
Kalau memang itu maunya.
Laki kayak gitu aja lo tangisin.
Assalamualaikum Bang Imron.
Boleh tidur di sini kan?
Abang lagi ada masalah di rumah ya?
Saya temenin abang.
Kita tidur di kamar saya, Bang.
Abang mau curhat kan?
Makasih, Bang, ya.
Buat lu duluan.
Saya dulu, Bang, ya. Iya.
Ini buat lu nih.
Iya ya bang.
Makasih ya, Bang ya.
Banyak tarikan nih, Bang.
Dan dipatok sendiri lah.
lo dari dulu
kerja di rumah
kerja di rumah
Kok cuma minta-minta mulu sih?
Lu tau nggak?
Minta-minta itu nggak bagus.
Tangan di atas itu lebih baik.
Daripada tangan di bawah.
Tahu sih, Bang.
Ya terus kalau tahu.
Lu kenapa sih berdua?
Kayaknya gedek banget sama si Imron.
Imron ada masalah apa sama lu?
Gua tuh lebih kenal dia daripada lu.
Saudara Imron itu.
Deket sama kita.
Gak usah terlalu dekat sama dia.
Gak usah sok akrab dah.
Gua gak percaya sama omongan lo berdua.
Paling lu berdua yang sirik sama si Imron.
Ngapain sirik sama orang begitu?
Ada-ada aja lu, Bang.
Nih, buktinya sekarang, Bang.
Si Imron itu diusir sama mertuanya dari rumah, Bang.
Si Imron diusir.
Emang abang kagak tahu?
Bener-bener tuh ya mertuanya Imron.

Orang yang nggak tahu berterima kasih.
Orang yang nggak tahu diuntung.
Lu kenapa sih, Bang? Belain Imron mulu?
Kenapa jadi bahas Imron gua?
Ah, udah gua narik dulu ah.
Si Aldo Zhangxi.
Ya udah, lu sementara tidur di kontrakan gua aja dah. Ayo, masuk. Ah, ya gini nih, Ron. Sorry, sorry. Maaf, maaf, Ron.
Aduh, berantakan banget ya. Ya, namanya juga kamar bujangan.
Gimana ya, gue mau ngajak lu tidur di sini, tapi lu kan tahu kamarnya cuma
Satu. Masa lu tidur satu kamar sama gue?
Apa-apalah bang, saya seadanya aja.
Ya itu paling kalau mau lu tidur di sini depan nih.
Gak apa-apa lah, Bang. Saya juga di lantai juga bisa, Bang.
Gak apa-apa. Lagian lucu Bang ya. Saya punya rumah kontrakan, tapi saya numpang sama abang. Jadi nggak enak.
Bisa aja lu, Ron. Ya, siapa tahu ada kebijakan gitu.
Bisa diatur itu, Bang.
Iya kan, gue ngontrak sama lu. Iya. Lu numpang di kontrakan gue. Kali bisa 50-50, setengah-setengah.
Bisa lah, Bang.
Iya, dia kan korupsi, makanya dipecat dari kerjaannya. Bagus deh, Bu. Saya juga, Bu, kalau jadi Bu Nurma, parasit kayak gitu mah saya usir, Bu. Betul.
Bu, saya juga kalau punya mantu kayak gitu udah saya usir. Ke mana dia, Bu? Nggak tahu. Ke sana pergi.
Eh, bro, bro. Bang Juki.
Dari mana, Bang?
Kenapa motor lu? Biasa bang, ngadat bang, mogok.
Nama juga motor second. Lagian saya jarang servis di motor nih, Bang.
Hari ini gue lagi mau ketemu.

Elah, biasa aja kali lo. Kayak apa siapa aja. Yaudah.
Ini saya bawa ke bengkel dulu.
Bang. Ya, ya. Gue, Bron. Ye. Bang. Bang, makasih ya. Kasih ya, Bang ya.
Main kacir aja lo, bayar dulu dong.
Kan lu berdua jadi penumpang gua.
Ya berarti harus bayar. Susah ya ngomong sama orang tua. Udah pikun kali ya? Tadi nggak kayak gini perjanjiannya. Janji apaan sih? Wah. Di mana-mana yang namanya penumpang itu kudu bayar. Wajib harus. Tong, kalau kita bikin bonyok gimana, Tong? Makin pikun ya orang.
Lu berdua ngancem gua? Hah? Lu pikir gua takut sama lu berdua? Hah? Lama-lama ngeselin juga lo ya. Ayo nih, kita ajar.
Kalau udah balik? Biasa, Bang, motor saya mogok lagi.
Abang kenapa? Apanya kenapa? Kok mukanya agak